Amatir memperlihatkan seorang pria menjadi bulan-bulanan.
Masa. Lelaki berinisial JI ini adalah warga Lintau Buo, Kabupaten Tanah Datar.
Datar. Ia diamuk massa karena diduga menculik seorang bocah perempuan berumur 6,5 tahun asal Kota Padang Panjang.
Berawal saat korban sedang
Teman-temannya.
Berpura-pura menanyakan alamat bengkel, lalu membawa kabur korban. Temannya yang
Mengetahui kejadian mengadu kepada orang tuanya. Dibantu warga, pihak
Keluarga langsung mencari tersangka.

Bulanan sebelum diserahkan ke polisi.

Dalam pemeriksaan awal, tersangka mengaku menculik karena sang bocah mirip dengan anaknya.
Dan ia sedang rindu dengan anak tersebut.
Namun setelah didalami polisi lebih jauh, ternyata ada motif ekonomi di balik aksi tersangka.
Ia mengaku sedang terlilit utang dan melakukan penculikan untuk meminta tebusan.
Apa motif kok sampai niat untuk menculik anak itu?
Itu rencana anak itu diculik, rencana mau di?
S2, Pak.
Berapa nilai utang?
Rencana minta tebusan untuk orang tua ini?
Dari pengakuannya juga, tersangka sudah satu minggu mencari sasaran dengan menggunakan sepeda motor.
Sebelumnya, aksi penculikan tersangka gagal di daerah Batipuh, Kabupaten Tanah Datar.
Karena korban berhasil kabur setelah berteriak.
Hingga kini, tersangka masih menjalani pemeriksaan untuk proses hukum lebih lanjut.
John Nedi Kambang, Padang Panjang, Sumatera Barat.
Orsida.
Duduk di bawah.